Bukit Hijau di Desa Wadas ini menurut rencana akan menjadi lokasi penambangan batu andesit.
Yang akan digunakan untuk membangun Bendungan Bener di perbatasan Kabupaten Purworejo dan Wonosobo, Jawa Tengah.
Para petani Desa Wadas menentang rencana tambang karena akan kehilangan lahan pertanian termasuk risiko kerusakan lingkungan.
Hasil dari bumi Wadas ini ya dari kebun itu, dari mulai segala macam, dari biaya sehari-hari, keperluan sekolah.
Membangun rumah, bahkan membangun masjid ini juga hasil dari Bumi Wadas ini.
Alasan kita warga menolak itu ya cuma kita mempertahankan hak-hak kami, hak milik kami, dan mempertahankan desa kami tetap sehat.
Nyaman, aman, nyaman, sehat.
Tetap utuh lestari gitu aja, nggak ada yang lain.
Pemrakarsa proyek Balai Besar Wilayah Sungai Serayu Opak bersikeras tetap mengambil batu andesit sesuai kebutuhan bendungan.
Yaitu 8,5 juta meter kubik atau sekitar 3 juta ton.
Untuk pengangkutan material ini tentunya tidak bisa melalui jalan umum, Pak.
Oleh karena itu kenapa kita ambil di Wadas?
Karena Wadas adalah merupakan lokasi sumber terdekat.
Di mana kami juga sudah membangun.
Jalan akses ke sana.
Sehingga nanti pengangkutan dari Wadas itu kami tidak melalui jalan umum.
Menurut geolog UPN Veteran Yogyakarta,
Yang juga koordinator bidang konservasi lingkungan Ikatan Ahli Geologi Indonesia.
Eko Teguh Paripurno.
Ada alternatif lokasi lain mengambil batu andesit selain di Desa Wadas.
Gimana ya kalau nggak di Wadas?
Ya bisa kita cari sepanjang.
Pegunungan Selatan, tempat vulkanik purba itu ada.
Tinggal di tempat mana yang kualitas lingkungannya nggak bagus.
Sehingga nggak ada tambahan nilai selain andesit.
Dokumen penyusunan potensi serta rencana sumber daya dan cadangan mineral di Jawa Tengah tahun 2017.
Yang dikeluarkan Dinas ESDM Provinsi Jateng menunjukkan.
Potensi batu andesit terukur di Jawa Tengah.
Sebesar lebih dari 107 juta ton.
Sedang kebutuhan andesit di Bendungan Bener hanya sekitar 3 juta ton saja.
Sebaran batu andesit di Jawa Tengah terdapat di sejumlah tempat.
Dari 35 kabupaten kota di Jateng, 21 kabupaten memiliki potensi batu andesit.
Di selatan Jateng, potensi batu andesit ada di Kabupaten Purworejo.
Wonosobo, Banjarnegara, Banyumas, Cilacap, Karanganyar, Kebumen, Purbalingga, Sragen, Sukoharjo, dan Wonogiri.
Sedang di utara Jateng, mayoritas potensi batu andesit terdapat di kabupaten sepanjang jalur Pantura.
Seperti Batang, Kendal, Kudus, Pati, Pekalongan, Pemalang, Rembang, Semarang, Tegal, dan Jepara.
Bila pemerintah berdalih biaya menjadi alasan, maka pemerintah perlu mawas diri.
Alasannya, anggaran pembangunan Waduk Bener senilai 2 triliun rupiah di tahun 2018.
Kini telah meningkat.
Sendiri menjadi 3,8 triliun rupiah, bahkan sebelum mengambil tanah warga.
Untuk dijadikan tambang batu andesit di Desa Wadas.